Berbagai upaya dilakukan untuk membangkitkan kembali gairah perekonomian Indonesia di tengah pandemi COVID-19.
PT Bank Tabungan Negara mengoptimalkan layanan di era kenormalan baru dengan berbagai produk dan program perbankan.
Tabungan, kredit, hingga layanan digital terus dilakukan untuk membantu masyarakat, khususnya generasi muda, dalam mempersiapkan masa depan.
Menghadapi tantangan pandemi COVID-19, PT Bank Tabungan Negara terus berinovasi menyiapkan berbagai produk dan program perbankan.
Mulai dari tabungan, kredit, hingga layanan transaksi digital.
BTN yang memiliki tagline "Hidup Gak Cuma Tentang Hari Ini" mempunyai berbagai produk selain tabungan, yaitu KPR Guys dan BTN Property.
BTN Solusi juga produk digital seperti mobile banking yang memudahkan masyarakat bertransaksi.
Di mana pun. Mau kita ajak bahwa bagaimana masyarakat, khususnya kaum milenial, itu nggak cuma memikirkan tentang hari ini, tapi juga masa depan. Jadi memiliki perencanaan keuangan, memiliki aset, memiliki tabungan.
Nah, ini yang mau kita ajak bagi para kaum milenial.
Menyelenggarakan acara Indonesia Property Expo 2020 pada 22 Agustus hingga 30 September 2020.
Pameran properti ini nantinya akan dikemas dalam platform digital berkonsep virtual 4D.
Sehingga masyarakat akan mudah memilih hunian untuk ditempati ataupun berinvestasi meski di tengah pandemi.
Jadi kita ini pas banget nanya seperti ini karena memang nanti di tanggal 22 Agustus mendatang.
Kita akan menyelenggarakan yang namanya Indonesia Property Virtual Expo.
Di mana ini memang betul-betul merupakan expo properti virtual pertama yang diselenggarakan di Indonesia.
Nanti masyarakat ya sama aja seperti misalnya melakukan kunjungan ke expo properti ya.
Kan mau milih propertinya tuh di mana, mau lihat nama developers atau pengembangnya itu yang mana-mana aja.
Nanti secara virtual masyarakat bisa melihat.
Nantinya, IPEX Virtual 4D akan memudahkan masyarakat untuk mencari properti melalui situs ipex.btnproperty.co.id.
Dalam rangka peringatan kemerdekaan Republik Indonesia ke-75.
Direktur Utama BTN menargetkan pengunjung dapat mencapai 1,9 juta orang.